Bersama OJK pun didapat datanya seperti demikian.
Yang kayak balon itu. Orang suruh tiup itu.
Gua Jepang dan Gua Belanda di kawasan Taman Hutan Raya Djuanda, Bandung.
Dari pertama kita pakai sayur junjung di kota.
Kita menyiapkan misalnya berapa harga pokok produksi untuk jagung.
Terus pindahnya itu di suburb atau di city.
Kayak aku, pacar saya lagi suka banget sama ada yang vlogger Jepang yang suka nelusuri-nelusuri kayak buka-buka ramen gitu di Jepang.
Jadi sekarang masih ada dari 16 peserta ini, masih ada dua atlet Indonesia yang bertanding, yaitu Rio Waida dengan Ketut Agus.
Sebuah perubahan besar peraturan lainnya yang terjadi tahun ini.
Dokter spesialis ortopedi dan traumatologi Henry Suhendra menyebut,
Khususnya untuk dugaan KDRT.
Orang belum punya urgensi untuk nonton virtual concert gitu.